Ada apa ini?
Kamu yang ngehajar teman-teman saya, Acai sama Emen.
Acai sama Emen bilang ada 4 orang.
Saya cuma bagian megangin aja.
Waktu tahu saya mau ke sini, nengokin Kang Pip.
Iya, Firman Sahpitra.
Serena bilang mau ikut nengok.
Cecep nggak ada di situ.
Barusan pergi dulu.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Awas sendirian di jalur bis.
Saya juga sendirian di jalur angkot.
Yang lain pergi, ikut Willy.
Di terminal cuma ada Boy sama Aos.
Willy sama yang lainnya pergi.
Itu markas mereka.
terima kasih semua
terima kasih driver
terima kasih drawer penggantinya
escapanan datang dari
Saya mau tahu cara kerja copet.
Kamu ceritain aja.
Bukan cara nyopetnya, tapi cara kerja mereka.
Mulai dari akan operasi sampai selesai.
Biasanya copet itu kerjanya berkelompok, minimal dua orang.
Yang satu tugasnya bagian eksekusi, yang lain mengawasi situasi, terus ngasih kode kapan harus eksekusi.
Di bis, di kereta, di pasar, di mall.
Aku dulu seringnya memang operasi di angkot.
Biasanya copet naik duluan, duduk sebelahan, tapi ada space di antara mereka buat calon korban.
Biasanya sih korbannya ibu-ibu.
Ibu-ibu lebih gampang dicopetnya.
Karena biasanya bawa dompet di tas, terus tasnya ditaruh di sampingnya.
Yang tugasnya mengawasi situasi, memperhatikan penumpang yang lain, aman atau enggak buat eksekusi.
Biasanya penumpang di angkot ada yang lamun, yang asik ngeliat keluar, main HP, atau ketiduran.
Kalau udah aman, yang ngawasin situasi ngasih kode ke yang mau eksekusi.
Kalau udah berhasil, copet buru-buru turun. Lebih dulu turun sebelum korbannya turun.
Atau sadar sudah kecopetan.
Setelah uangnya diambil, dompetnya dibuang.
Kenapa dompetnya dibuang?
Kita nggak perlu dompetnya.
Kecuali dompetnya memang benar-benar bagus.
Kita juga nggak perlu isinya yang lain.
KTP, kartu ATM, SIM, itu kita nggak perlu.
Kita cuma perlu uangnya.
Kang Cecep ngapain nanya cara kerja jadi copet? Minat buat jadi copet?
Kita tunggu mereka pulang atau yang pergi dari sana.
Kita ikutin yang berjalan sendirian.
Kita balas mereka dengan cara yang sama.
Saya bagian yang belinya aja.
Kamu gak ikut ngasih sumbangan?
Sumbangan tenaga.
Apa ini?
Kamu yang ngehajar teman-teman saya, Acai sama Emen.
Acai sama Emen bilang ada 4 orang.
Saya cuma bagian megangin aja.
Ini.
Ini dari Emen.
Allah.
ini dari ranta
Terminal.
Buat Tony sama temen-temen kamu yang lain.
Aku tuh suka heran lihat hubungan kamu, Kang Cecep sama Kang Mus.
Kamu sama Kang Cecep itu seperti yang takut.
Kalau ada apa-apa, disuruh ini itu, kalian itu langsung bergerak cepat.
Padahal kamu sendiri sepertinya santai aja, cuek.
Kadang-kadang kelihatan seperti malas mikir.
Kalau kasih perintah nggak pernah detail, gimana kamu sama Kang Cecep aja ngelaksanainnya?
Terus kalian juga aneh.
Ngurus Kang Pipit lebih dari keluarganya sendiri.
Dibilang teman lama, teman dari kecil.
Usia kalian saling terpaut jauh.
Sebetulnya hubungan kalian itu gimana sih?
Asal usul pertemanan kalian kayak apa?
Sebelah sana.

tapi secara berada di kabin
jantung pasien sedang melemah
Jang. Kenapa? Jantung pasien sedang melemah. Rekan saya sedang konsultasi dulu dengan dokter.
Di antara Bang Ojak sama Mas Pur naik.
Sampai turun dari angkot.
Penumpang yang duduk di samping Bang Ojak.
Turun duluan nggak?
Habis orang itu turun.
Kan pasti ada orang lain lagi.
Yang posisinya jadi di sebelah Bang Ojak.
Dia turun duluan juga nggak?
Abis orang yang di sebelah gue turun.
Gue sama Pur yang turun.
Bang Ojak masih inget?
Tempat turun orang yang di.
Sebelah Bang Ojak turun duluan.
Orang sepanjang perjalanan.
Gue ngeliatin jalanan terus.